Di sela-sela kunjungannya ke Solo, Jawa Tengah, Presiden Joko Widodo meluangkan waktu bermain bersama cucu pertamanya, Jan Ethes.
Presiden memanfaatkan kesempatan pulang kampung ini untuk mengajak cucunya jalan-jalan ke sebuah pusat perbelanjaan.
Dengan masih mengenakan kemeja putih lengan panjang, Presiden Jokowi bersama keluarga tiba di Solo Paragon Mall di Jalan Yosodipuro.
Liburan ini dilakukan Capres nomor urut 01 di sela tugas-tugas negara di wilayah Solo Raya.
Dalam liburan kali ini Jokowi menemani cucunya, Jan Ethes, bermain di area permainan anak.
Ibu negara Iriana Joko Widodo serta putra sulung Gibran Rakabuming Raka dan istrinya Selvi Ananda juga turut menemani.
Meskipun dalam suasana liburan keluarga, Jokowi menyempatkan untuk berfoto bersama beberapa pengunjung, termasuk Iriana Jokowi, yang juga melayani beberapa pengunjung yang mengajaknya bersuah foto.
Di hadapan sejumlah wartawan, Jokowi mengatakan ingin memanfaatkan waktu luang dengan mengajak keluarga jalan-jalan.
Khususnya Jan Ethes.
Sekitar satu jam bermain, Jokowi sambil menggendong Jan Ethes meninggalkan pusat perbelanjaan.
Dan menuju kediamannya di Sumber Solo.
Sri Hartono, Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.